Ya, sementara itu banjir yang merendam permukiman warga.
Kelurahan Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Surut pada Minggu pagi.
Kesempatan ini dimanfaatkan warga untuk membersihkan rumah.
Dari endapan lumpur yang mencapai ketebalan 10 hingga 20 cm.
Sejumlah warga yang mengungsi kini mulai kembali ke rumah masing-masing.
Mereka bahu-membahu membersihkan rumah dari endapan lumpur sisa banjir.
Warga juga menyatakan telah bersiaga jika banjir kembali merendam permukiman mereka.
Sebelumnya banjir merendam permukiman warga Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta.
Akibat luapan Kali Ciliwung pada Sabtu kemarin.
Banjir dengan ketinggian mencapai 2 meter kembali merendam.
Ratusan rumah warga hingga Minggu dini hari.
Warga yang bermukim di sepanjang bantaran Kali Ciliwung.
Diimbau agar tetap waspada.
Seiring dengan cuaca di wilayah hulu Sungai Ciliwung.
Yang masih mendung dan berpotensi terjadi hujan.

Lihat nih apa adanya nih.
Lumpur semua ya, Pak ya?
Enggak, udah biasa mah.
Yang penting udah siap-siap gitu aja, udah bersih. Oh, berarti Ibu.
Kemarin kan udah banjir lagi, ini susulan.
Iya. Berarti Ibu udah siap lah, Bu, ya kalau ada banjir.
Perabotan segala macam.